Berantem sama Deyan.
Lu duel sama dia?
Semalam kan hujan.
Lu berantem sambil hujan-hujanan gitu.
Ya buat apa?
Kan ini urusan gue sama Deyan.
Gue gak perlu ngasih tau lo.
Gue gak perlu ngasih tau anak warrior lainnya lah.
Harus gue sendiri yang nyelesain.
Ini kayaknya udah saatnya nih.
Kali ini papa bener-bener tegas sama Boy, Pa.
Karena ngomong baik-baik gak bakal cukup sama dia, Pa.
Dia itu licik, Pa.
Aku udah hajar Boy sekarang juga, Pa.
Kak, kamu tenang dulu.
Papa gak mau kamu seperti dia.
Mau sebesar apa pun cinta lo sama Reva.
Lo gak akan pernah dapetin adik gue.
Mumpung kelas belum dibuka.
Gue masih bisa duduk dulu.
Sambil buka-buka dikit.
ya biar musique nya udah langsung
makna apa medio
lu gak liat aku sedikit juga
Gue baru aja dari kontrakannya Mondi.
Sekalian bawain dia sarapan.
Tapi gue malah lihat dia sama Alia.
Jadi lo ngeliat Alia ada di kontrakannya Mondi?
Gue gak tau, Fa.
Tadi ada orang yang bilang kalau Mondi ada di kosan cewek sebelah.
Terus akhirnya gue susulin.
Karena gue penasaran.
Tapi ternyata gue malah lihat dia.
Sarapan berdua sama Alia.
Jadi Alia itu ngekos di sebelah kontrakannya Mondi.
Aku nggak tahu persis.
Perasaanku udah gak karuan.
Lo pasti cemburu ya?
Saran dari gue sih.
Mendingan lo cepet-cepet jujur soal perasaan lo ke Mondi deh.
Biar semuanya tuh jadi jelas.
Tapi gue cewek, Fa, masa gue duluan sih?
Gue udah sering kasih kode ke Mondi.
Kalau gue suka sama dia.
Dan gue yakin Mondi juga suka sama gue.
Karena dia sering perhatian sama gue.
Karena dia sering ngasih sikap yang manis ke gue.
Tapi gue malah lihat dia deket sama Alia.
Perasaan gue bener-bener gak karuan.
perasaan gue bener bener gak karuan
Kok kelihatannya bete gitu?
Semenjak my handsome Gary itu ke Bandung.
Kerjaan Tata tuh cuma.
Nungguin ojol yang
Super lama dan akhir-akhirnya.
Pemberian harapan palsu.
Kan kesel kalau misalnya Tata udah nunggu.
Malah dikit.
Kan ada ojek pangkal.
Ian bisa aja sih.
Diantar jemput sama.
Ian, ya boleh aja.
Andri cemburu sama.
Ya maksudnya buat biar Tata lebih.
Lebih aman aja.
Tata tuh seneng banget deh.
Ian itu memang bestie Tata paling baik.
Yaudah Ian, Teteh masuk dulu ya.
Tata pergi kembaran gua.
Iseng mati di orang.
Kenapa sih?
Nih badan lu ngedrop kayak begini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Lo habis berantem sama siapa lo?
Terus berantem sama Deyan.
Lu duel sama dia?
Semalam kan hujan.
Lu berantem sambil hujan-hujanan gitu.
Ya buat apa?
Kan ini urusan gue.
Sama Deyan. Gue gak perlu ngasih tahu lu, gue gak perlu ngasih tahu anak warrior lainnya lah.
Harus gue sendiri yang nyelesain. Ini kayaknya udah saatnya nih Neng Reva tahu nih. Kalau Reva nggak.
Buru-buru tahu, gue takutnya Deyan makin sering cari masalah sama lu. Ya gue tahu sih konsekuensinya.
Di satu sisi gue gak mau, Yan. Gue gak mau ngerusak hubungan Reva, Dean sama papanya. Ya gue.
Juga paham. Tapi paling enggak mereka tuh tahu masalah yang terjadi ini bukan salah lu, tapi
Salahnya Dean. Ya tetap aja gue gak bisa ngomong sama Reva. Gue gak mau dia jadi kepikiran.
Sama lu. Dan gue juga yakin Reva pasti ngebantuin lu buat cari solusi pecahin masalah ini. Lu bisa.
Yakin itu tau dari mana?
Tahu dari mana Reva bakal respect sama gue kalau gue kasih tahu ke dia? Jawabannya ada di sini nih.
Di hati lu. Lu tanya hati lu, lu yakinin hati lu, dan lu tanya gimana sebenarnya perasaan Reva ke lu.
Dia beneran cinta gak sama lo? Ya maksud gua setelah lu ungkapin perasaan lu ke Reva gitu.
Ya ini mah namanya lu nyuruh gue nembak Reva dong. Itu namanya sambil menyelam minum air. Dan
Lu juga jadi nggak penasaran Reva beneran cinta atau enggak sama lu. Gua rasa sekarang bukan waktu yang
Tepat untuk nyatain perasaan gue ke Reva. Gue harus bener-bener nunggu waktu yang tepat. Karena gue
Ngerasa sekarang Reva lagi jaga jarak banget sama gue. Diajak ngomong malah diem lo.
Udah ntar gue pikirin deh. Apa jangan-jangan selama ini gue salah ngertiin sikapnya Mondi ke gue? Ternyata emang.

ayah udah dong
jangan mikir macem macem dulu
Buangin tuh pikiran-pikiran negatif lo.
Soalnya kan selama ini lo juga belum denger.
Penjelasan langsung dari Mondi.
Gue jadi curhat sama lo.
Justru kan gue sahabat lo.
Dan gue justru seneng.
Dan gue pasti akan ngelakuin segala sesuatu.
Karena gue juga pengen lihat lo bahagia.
Usah terlalu.
Sampai jumpa.